Imbas aset First Travel yang disita oleh negara, sejumlah korban First Travel menempuh jalur hukum secara perdata untuk meminta ganti rugi uang jemaah yang gagal berangkat.
Gugatan perdata dilayangkan lima perwakilan korban penipuan First Travel.
Gugatan dilayangkan untuk pimpinan First Travel Andika Surachman dan Kejaksaan Agung serta Kepala Kejaksaan Negeri Depok.
Gugatan dilakukan atas 3.200 korban First Travel dengan tuntutan ganti rugi material sebesar 49 miliar rupiah.
Kuasa hukum korban menambahkan, penyitaan aset First Travel oleh negara dianggap tidak tepat karena aset tersebut bukan dari hasil korupsi.
Melainkan dari uang jemaah yang menjadi korban penipuan.